Antum suul adab ya. Antum ambil kan kunci dalam lemari pakaian aneh? Hah? Antum ambil duit 50 jutanya. Antum belanjain beginian.
Tenang aja Mang Kandar.
Nanti ana kasih fulusnya.
Ya, oke ya tuh.
Ana orangnya sangat bertanggung jawab, Mang Kandar.
Selain itu, ana dilengkapi dan didukung oleh ilmu agama yang tinggi.
Jadi ana bisa dipercaya.
Pantas diserahkan kepada ana.
Ana ambil kuncinya dulu ya, Mang Kandar.
Ada nggak, Ruk?
Ana simpan dalam lemari.
Tidak ada.
kau pun bagus sekali
Terus kita pasrah sama Allah, tapi tetap nyari kitanya.
Ah, lagu lu lagu lama, kayak kaset kusut, pakai ngomong pasrah lu.
Kita nyari serius aja nih, diubek-ubek nih kota nih, kagak ketemu.
Apalagi cuma modal pasrah lu.
Maksud saya nggak begitu, Tom.
Yuk, silakan. Kasih.
Mamang pernah dengar nama orang yang namanya Julkipli nggak?
Pernah dengar nggak nama orang itu?
Tuh kan ada.
Setahu saya di sini ada 3 orang yang namanya Zulkifli.
Tapi salah satunya ada yang ustadz nggak, Bang?
Ustadz. Ustadz apa enggaknya saya nggak tahu tuh.
Tapi boleh nggak kita minta tiga alamat orang itu?
Oke, sebentar ya, saya tulisin dulu ya.
Lu gimana sih? Kan belum jelas dia ngomong tadi.
Kagak tahu Ustadz apa kagak. Lu ngapain minta alamatnya?
Lu mau jalan lagi cari satu-satu tuh rumahnya.
Badan gue rasanya mau remuk.
Poi, lu pasti lagi mikirin ya, gimana cara nyarinya Ustadz Rehan ya.
Iya, Pi. Gimana ya caranya supaya si Dimas kagak ngejar-ngejar Wianti lagi?
Wianti Dimas lagi sih?
Pikir aja sendiri.
Ibarat kata.
Jepang masih jauh, ngapain mikirin yang jauh-jauh?
Ini ada Belanda nih, Belanda. Deket banget di depan mata. Mau nembak lagi.
Kan puyeng. Itu yang kudu dipikirin.
Nah, lu udah bantuin gue mikir.
Ogah, gua mau tidur.
Mikir itu lebih baik daripada nganga.
Enggak, pikir aja sendiri.
Lu kan teman gua, Pi.
Daripada lu nganga, lu ngacai.
Jangan lu mikir.
Kapan lo mau ganteng kalau begitu?
Ane mesti cari ke mana lagi tuh kunci.
Coba sama kamu ingat-ingat dulu.
Barangkali kamu teh lupa.
Mang, ane kagak mungkin lupa.
Itu kunci ane taruh dalam lemari pakaian ane.
Harusnya kan ada tuh.
Kalau ada itu kunci, anak kagak bakalan cari.
Ingatan aneh kan tajem.
Ana senior paling senior di sini.
Mana atuh teh?
Astagfirullahalazim, ya Allah, ya Allah.
Apa ada yang penting udah Ustadz?
Kunci yang diamanatin Umi ke ana.
Eh, inget ya, jangan mencurigakan ya gerakannya.
Yaudah, siap Bang Ustadz.
Ya Allah, panas banget dah.
Lah kok gelas kagak ada?
Mau di dapur jangan-jangan nih.
Kenapa jadi pecah begini semua ya?
Nah lu, piring juga kagak ada nih.
Badan saya pegel-pegel semua, Mak.
Sakit badan saya.
Mungkin karena seharian saya beberes rumah, Mak.
Lagian kita udah bilang gak usah beres beres rumah.
Biar saya jangan beres-beres.
Biar saya aja yang beberes.
Iya sih, kagak apa-apa.
Tapi ujung-ujungnya piring sama gelas gue pecah semua.
Mak, saya nggak sengaja udah mecahin piring sama gelas emak.
Nanti pasti saya ganti ya, Mak.
Iya, udah jangan sedih.
Mak beneran gak apa-apa.
Gak marah beneran, Mak.
Kagak, kagak marah.
Kalau emak gak marah, boleh kali pijitin kepala saya, Mak.
Kepala saya puyeng sekali, Mak.
Kamu cari di bawah kasur juga tidak ada.
Iya, ini udah keliling-keliling kamar.
Kagak ada juga.
Gimana ente turuk atuh? Ya udah.
Ana juga bingung.
Kandar. Ane mesti.
Kamu bingung, Mamang yang
Jangan-jangan si Rimba yang ngambil, Bang Ustadz.
Kita lihat tadi siang.
Kamu teh dari mana baru datang?
Ini Mang Kandar.
Habis belanja tadi ke kota.
Antum suul adab ya.
Kunci dalam lemari.

Antum belanjain beginian.
Main nuduh aja ngambil duit.
Gua beli ini pakai duit gua sendiri, Om.
Antum jangan bohong.
Berani-berani nyolong duit 50 juta.
Saya ngadu.
Eh, mau ke mana antum?
Sabar atuh kamu teh.
Bener apa enggak?
Lagi sih?
Anda mau cari barang bukti?
Geledah seisi ruangan.
Ya udah, cari aja sampai puas.
Buk. Mana? Nggak ada kan?
Udah dibilangin sih.
Antum pasti sembunyiin di suatu tempat.
Demi Allah, gue gak ada ngambil.
Jangan bawa nama Allah.
Antum calon penghuni neraka.
Antum manusia munafik.
Bob, Irman udah.
Indah ada udah Ustadz.
Gak ada, Bang Ustadz.